Aksi teror kembali terjadi di ibu kota Rabu malam, ledakan bom di Kampung Melayu menjadi bukti.
Terorisme masih belum tuntas diberantas.
Pemerintah pun diminta sigap hentikan aksi teror yang sengaja ingin menebar ketakutan di masyarakat.
Bungkam penebar teror menjadi tema editorial view kita hari ini.
Dan telah hadir bersama saya di Studio 2 CNN Indonesia, Kepala Peliputan CNN Indonesia, Revolusi Riza.
Revo, ini terjadi lagi. Apakah Anda melihat deteksi dini terhadap aksi-aksi terorisme kembali lagi?
Mas Gul ya, kembali lagi tidak bisa melihat.
Karena tadi ada yang bilang sudah terjadi secara transnasional di Manchester, di Filipina.
Berarti Indonesia ada kemungkinan.
Kenapa ini selalu terjadi dulu baru ada pendidikan, penangkapan seperti itu?
Ya, memang ini jadi keprihatinan bersama gitu ya.
Bahwa terorisme masih menjadi ancaman laten buat kita, negara Indonesia.
Beberapa penyebab gitu ya.
Pertama, apakah memang aparat pemerintah tidak cukup mampu untuk mendeteksi tadi itu.
Yang kedua, berarti proses deradikalisasi yang terjadi itu tidak berjalan dengan efektif.
Karena deradikalisasi itu kan bukan hanya untuk narapidana atau orang yang pernah tertangkap karena tersangkut kasus terorisme.
Tapi bahwa paham-paham radikal ini terus menyebar.
Nah, kita sebagai media juga ikut bertanggung jawab sebenarnya dalam proses deradikalisasi ini. Gitu kan.
Proses deradikalisasi penyebaran paham paham atau penghentian paham paham radikal ini.
Ini kan bukan hanya tanggung jawab pemerintah semata atau aparat kepolisian.
Tapi misalnya kita sebagai media yang artinya juga bagian dari masyarakat sipil di negara ini juga punya peran penting sebenarnya untuk menghentikan.
Atau setidaknya mengurangi penyebaran paham deradikalisasi ini.
Mas Revo, tapi yang menarik adalah saat ini para terduga teroris adalah sel-sel terpisah ya.
Atau biasa dikenal loner wolfer ya.
Mereka melakukan penyerangan tanpa ada lagi proses baiat, perekrutan, kemudian ada treatment dan pelatihan.
Itu yang dikatakan sebagai pihak kepolisian kendala mereka untuk melakukan deteksi dini.
Bagaimana Anda melihat itu?
Ya, memang setelah beberapa kasus terorisme yang terjadi.
Di apa namanya tahun 2000-an ke atas gitu ya.
Kalau dulu kan serangannya itu masif gitu.
Serangannya bomnya besar, menewaskan bisa ratusan korban.
Yang disasar juga simbol simbol asing gitu kan.
Tapi belakangan setelah tahun 2009 ya, ada perubahan pola gitu kan.
Perubahan pola penyerangan yang melakukan satu-satu gitu.
Misalnya ketika di Jawa Tengah satu orang menyerang pos polisi gitu.
Kemudian ada juga yang di Cirebon, Klaten juga menyerang kantor polisi.
Tapi single gitu, sendirian saja gitu.
Juga ketika di POM Tamrin gitu dan kemarin gitu.
Tidak dalam skala, tidak dalam jaringan yang terorganisir secara matang gitu ya.
Tapi lebih pada orang per orang gitu.
Dan yang diserang pun juga bukan.
Lagi tempat-tempat dengan massa masif gitu ya.
Tapi lebih spesifik gitu.
Ada kepolisian, kebanyakan polisi.
Karena dianggap sebagai bagian dari yang selama ini menghalangi mereka.
Togut kalau istilah mereka gitu kan.
Dan juga pejabat pemerintahan yang disasar, PNS gitu.
Nah, memang ini pasti akan menimbulkan kesulitan tersendiri ya.
Bagi polisi atau penyidik untuk melakukan deteksi.
Satu lagi yang menjadi argumen dari pihak kepolisian ini kan tentang undang-undang terorisme yang belum rampung gitu.
Yang revisinya saat ini sedang diajukan gitu kan.
Tapi memang diajukan sejak tahun 4 tahun lalu ya kalau nggak salah.
Dan sampai sekarang revisinya belum kelar.
Belum selesai. Terkait dengan revisi amandemen Undang-Undang Nomor

Terkait dengan tidak ada pasal khusus untuk menindak pelaku.
Yang sudah mengikuti pelatihan dan pengiriman dana.
Kemudian mereka juga sempat berangkat ke Suriah seperti itu.
Tapi kemarin seperti saya juga sempat berbincang dengan salah satu direktur informasi BIN.
Yang mengatakan bahwa kendalanya adalah masih kontroversi terkait dengan hak asasi manusia.
Lalu bagaimana ini, Mas?
Ya, ini memang undang-undang revisi yang diajukan ini memang menimbulkan polemik tersendiri gitu ya.
Karena dengan beberapa mengatakan ini mirip dengan Internal Security Act gitu ya, di beberapa negara-negara maju.
Kemudian bisa menangkap orang tanpa barang bukti yang baru dugaan gitu ya.
Artinya begini, memang ada beberapa pasal.
Ini undang-undang terorisme ini bisa menjadi pisau bermata dua gitu.
Di satu sisi bisa menjamin keamanan negara, keamanan bangsa dan negara gitu.
Tapi di sisi lain juga menimbulkan polemik, menimbulkan problem gitu dari sisi hak asasi manusia.
Kalau ini digunakan dengan cara yang salah.
Bisa membungkam, katakanlah membungkam kebebasan berpendapat gitu.
Ini yang saat ini tarik ulur ya, tarik ulur di pembahasan.
Yang jelas begini, ketika undang-undang revisi undang-undang anti terorisme ini disahkan, harus ada mekanisme dan alat ukur yang jelas.
Sehingga kekhawatiran-kekhawatiran tadi itu bisa diminimalisir gitu.
Kekhawatiran bahwa ini akan melanggar hak asasi dan sebagainya terus bisa diminimalisir.
Karena kan kita ini sebenarnya punya pengalaman traumatis ya dengan masa lalu gitu.
Ketika masa Orde Baru dengan proses Kopkamtibnya begitu ditangkap.
Kemudian bahkan di era-era modern, era-era sekarang ini bukan modern, era-era sekarang ini ketika penanggulangan terorisme bisa ada beberapa banyak terduga teroris yang
Tewas ditembak tanpa ada proses pengadilan gitu.
Ini kan juga problematik gitu.
Nah, dengan adanya kalau misalkan undang-undang terorisme ini disahkan, revisi undang-undang terorisme ini disahkan tanpa ada mekanisme dan alat ukur yang jelas.
Nah, kekhawatiran seperti itu yang.
Sementara kalau untuk liputan di CNN Indonesia sendiri terkait dengan follow up ke depannya tadi penangkapan, penyidikan masih terus berlangsung, kira-kira seperti apa ini Mas Revo sebelum kita tutup perbincangan?
Kita semua tentu sepakat.
Bahwa CNN Indonesia sepakat.
Bahwa terorisme ini kan kejahatan yang luar biasa.
Yang luar biasa terhadap kemanusiaan.
Artinya kita akan mengawal.
Mengawal bahwa ini menjadi porsi pemberitaan yang cukup penting buat CNN Indonesia.
Selama 2 hari kemarin kita melakukan breaking news panjang gitu ya.
Bahkan kita termasuk yang paling panjang di antara televisi-televisi berita yang lain kan.
Breaking news kita tentang kita fokus di aksi terorisme ini.
Di pemberitaan.
Program ini pun mayoritas juga pemberitaannya tentang terorisme.
Nanti kita akan mengawal kasus ini.
Kita akan mengawal kasus ini dan juga memberi perhatian bahwa ke depan kasus ini tidak.
Aksi teror itu nggak boleh lagi terjadi.
Kita mengawal sedemikian rupa lah untuk itu.
Ya, terima kasih Mas Revo untuk informasinya terkait dengan editorial view hari ini.
Bom Kampung Melayu yang juga tidak hanya sekedar teror, juga kembali mencoreng keamanan dan juga rasa kenyamanan warga ibu kota dan Indonesia.
Selamat bertugas kembali, Mas Revo.